Kita masih di masa pandemi, kasus masih terjadi peningkatan gitu kan.
Yang kedua juga vaksin ini tadi Prof. Mardika mengingatkan ya.
Vaksin ini kan ibarat jam pasir ya.
Kita memindahkan 182 juta yang belum divaksin kepada yang sudah divaksin.
Prosesnya ternyata cukup lama dan itu membutuhkan waktu.
Lalu setelah divaksin pun untuk timbulnya antibodi secara utuh juga membutuhkan waktu.
Kira-kira 45 harian.
Ini harus dilakukan terus-menerus.
Jadi selain menyampaikan risikonya, kemudian juga mengingatkan vaksin yang harus didukung dan sukses.
Berikutnya adalah kewaspadaan bahwa ini bisa kena siapa pun.
Dan berikutnya tentu saja adalah contoh ya.
Para pemimpin, apakah itu pemimpin negara, pemimpin masyarakat, para tokoh.
Itu semua harus menunjukkan bahwa.
Kita sama-sama memiliki concern untuk mengurangi bencana ini secepatnya ya.
Dengan cara mematuhi protokol kesehatan.
Karena di luar itu sebenarnya tidak ada ya.
Protokol kesehatan itulah yang utama.
Karena tidak ada satupun single intervensi yang bisa menyelesaikan pandemi ini. Ya.
Virus bisa berubah, tadi Prof. Mardika mengingatkan.
Tapi justru yang utama adalah bagaimana kita menegakkan protokol kesehatan.
Sehingga kita tidak tertular dan tidak menularkan.
Ini yang harus diingat selalu.